Dan berita pilihan terakhir, Saudara, damkar di prank kebakaran palsu.
Seorang pria di Makassar, Sulawesi Selatan ngeprank petugas damkar dengan membuat laporan palsu kebakaran.
Ketahuan bohong, pelaku ditangkap polisi.
Buat repot petugas Dinas Pemadam Kebakaran, seorang pria diamankan petugas setelah membuat laporan palsu.
Terkait peristiwa kebakaran yang terjadi Minggu malam di Makassar, Sulawesi Selatan.
Pelaku yang merupakan buruh harian lepas ini hanya bisa pasrah saat diamankan petugas. Armada sudah kembali dari lokasi hoaks.
Ia ditangkap saat sedang berada di rumahnya.
Mengaku menyesal nekat ngeprank petugas damkar, pelaku lantas minta maaf dan berjanji tidak akan mengulangi perbuatannya.
Dan saya akan berjanji dan saya tidak akan mengulangi hal-hal yang tidak diinginkan.
Pihak pelaku juga kita sudah berikan tindakan persuasif bersama Damkar dan kepolisian.
Dan telah mengklarifikasi dan permohonan maaf.
Dari pelaku dan siap tidak akan mengulanginya lagi.
Apabila mengulanginya kembali bahwa siap menerima konsekuensi.
Itu hasil keputusan dan kesepakatan kami bersama.
Sebelumnya pelaku iseng membuat laporan palsu melalui pesan WhatsApp.
Kalau terjadi kebakaran di sekitar Jalan Manunggal, Kota Makassar, Sulawesi Selatan pada 28 April lalu.
Sempat disikapi petugas damkar dengan mengerahkan beberapa unit dan personel pemadam kebakaran.
Namun saat tiba di lokasi, nyatanya peristiwa kebakaran yang dilaporkan tidak ada alias bohong.
Rama Pratama, Kompas TV, Makassar, Sumatera Selatan.